Sebuah truk box terperosok ke areal pesawahan di Pantura Subang Minggu pagi.
Sopir truk tidak bisa mengendalikan laju kendaraannya gara-gara menghindari kendaraan lain yang ada di depannya.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tunggal ini.
Truk box bernomor polisi B 9318 TCK ini terperosok ke areal persawahan milik warga di Kecamatan Pamanukan, Subang, Minggu pagi.
Insiden terjadi ketika truk yang mengangkut sembako ini tengah melaju dari arah Cirebon menuju Jakarta.
Di tengah perjalanan, pengemudi truk tidak dapat mengendalikan laju kendaraan karena menghindari kendaraan di depannya.
Truk kemudian oleng karena mengemudi secara spontan membanting setir ke kanan hingga melaju ke arah berlawanan.
Kencangnya laju truk membuat kendaraan menabrak trotoar dan pagar pembatas jalan hingga masuk ke areal persawahan sejauh 50 meter.
Beruntung, pengemudi hanya mengalami luka ringan dan tidak menimbulkan korban jiwa. Menghindar ini mobil kolisel. Oh, abang dari mana? Arah dari sana, dari
Timur. Jadi ngehindarin gitu? Iya. Nggak ngantuk nggak? Enggak. Tapi abang nggak apa-apa? Cuma luka dikit doang. Di bagian mana? Bagian punggung.
Kasus kecelakaan ini kini tengah ditangani Satlaka Lantas Polsek Pamanukan. Dian Firmansyah, Subang.